Jalan. Oh, deh. Iya udah, biar aku bantu ya, Pak. Oh, makasih. Bu Siti, Wi, Bu Siti. Oh. Ada apa sih, Pak? Kamu siang-siang pulang? Iya. Bu Sitinya mana? Iya, Pak. Aku sengaja
Pulang cepat hari ini. Bi Siti tadi pagi dipecat Mama. Apa? Bi Siti dipecat Mama?
Aku juga gak tahu, Pa.
Tapi kayaknya Bi Siti nyimpen sesuatu yang rahasia banget tentang Mama.
Ya sudah, kamu cari dia.
Tapi Pak, Bi Siti udah pergi.
Papa yakin telah terjadi sesuatu yang diketahui Bi Siti.
Apa tahu sifat watak mamamu?
Dia itu cepat tersentuh bila melihat orang menderita.
Jadi tidak mungkin Mama bertindak kasar.
Apalagi mengusir Wisiti.
Ya memang sih akhir-akhir ini sifat Mama berubah jauh.
Ya udah, Pak. Aku cari Bi Siti ya. Tolong ya, Noh, ya.
Sekarang Papa istirahat ya.
sekarang papa istirahat ya
Bokap gue aja juga gak pernah.
Dan Bi Siti juga dipecat.
Sekarang papa nyuruh gue nyariin Bi Siti.
Waktu Bi Siti dipecat sih gue denger mama ngomong apa sama Bi Siti.
Kayaknya sih Bi Siti nyimpen rahasia tentang Mama.
Cuman gue bingung sekarang gue harus nyari Bi Siti ke mana.
Iya, Bi Siti pernah numpang untuk pulang kampung sama Rizky.
Dan juga kampungnya Bi Siti itu kan bersebelahan sama Rizky.
Gue bener-bener lupa. Gue lupa banget.
Nanti biar gue yang bicara sama Rizky.
Dan gue yakin banget kalau Rizky pasti mau nolongin lo.
Tapi gue nggak, ah jangan.
Udah, lo tenang aja. Rizky masih sayang kok sama lo.
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Hei Rudi, kamu lihat orang tua penyakitan itu? Ini kesempatan kamu, Rudi. Bunuh dia.
Setelah dia mati, kamu akan menikmati semuanya di rumah ini. Ayo, Rudi, bantu. Jangan, jangan kau lakukan itu. Kamu telah melakukan dosa besar, Rudi. Kamu telah mengkhianati bapak mertua kamu.
Sekarang apa lagi? Kamu mau bunuh dia? Apa dia punya salah sama kamu? Ingat, Rudi, hukuman Allah.
Sangat berat. Insaflah, Rudi. Rudi, jangan kau dengar. Kalau dia mati, kau bisa menikmati semuanya. Bayangkan, Rudi, semua yang ada di rumah ini menjadi milik kamu. Lita, mamanya, dan
Kamu gak kerja?
Papa mau jalan-jalan.
Yaudah, biar aku bantu ya, Pak.
Apa yang telah terjadi, Ruth?
Nggak tahu, Tante.
Aku aja baru keluar dari kamar, tahu-tahu Papa sudah begini.
Mungkin dia tahu apa yang kita lakukan.
Kondisinya masih sangat lemah.
Ia mengalami syok.
Bila ada sesuatu,
Manggil saya di depan.
Ya, makasih, Suster.
Mas, dari mana

Tadi aku ada urusan sedikit.
Mama keluar dulu sebentar ya.
Ada apa sih, Ruth?
Kamu panggil aku ke sini?

Juta, Tante.
Mana ada aku uang sebanyak itu, Ruth?
Tante, Tante nggak usah bohong sama aku.
Aku tahu kok berapa simpanan uang Tante.
Masa 20 juta aja masih mikir sih?
Ruth, kamu kan tahu.
Itu uang buat biaya rumah sakit.
Alah, Tante ngapain sih pikirin dia lagi?
Tua bangka itu sebentar lagi juga akan mati, Tante.
Tante nggak perlu buang-buang duit buat dia.
Uang itu tante kasih ke saya.
Karena selama ini yang memberikan
Kesenangan, kebahagiaan adalah saya, Tante. Tante bawakan ATM yang no limit itu.
Ambil 20 juta aja ya. Ya.
Tante nggak usah takut. Saya
Ngecewain tante kok. Aku sayang sama tante. Kasih ya.
Mana?
saya gak akan mengecewain tante